Ini adalah purwarupa mobil otonom yang merupakan hasil kolaborasi dari peneliti-peneliti di ITS dari berbagai bidang keahlian.
Untuk tahap awal, para peneliti di ITS memanfaatkan mobil golf yang ada di pasaran, kemudian dimodifikasi menjadi mobil yang dapat berjalan secara otomatis.
Pengembangan mobil iCar ITS dilakukan sejak bulan Maret 2020.
Dalam uji coba ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bangga sekaligus senang dengan mobil otonom yang sumber tenaganya dari baterai ini.
Kalau kota kecil gitu mungkin ya, kota kecil gitu yang tidak terlalu mungkin yang tadi disampaikan.
Tapi saya percaya ke depan pasti akan ada perbaikan-perbaikan.
Mobil ini dilengkapi dengan sistem GPS dengan ketelitian tinggi.
Serta berbagai sensor untuk memastikan sistem dapat berjalan tanpa pengemudi.
iCar ITS memiliki tiga kemampuan sebagai mobil otonom.
Yaitu kemampuan berjalan otomatis tanpa pengemudi.
Kemampuan pemanggilan kendaraan melalui internet.
Dan kemampuan menghentikan laju ketika ada halangan di depannya.
Saat ini iCar ITS dioperasikan sebagai mobil komuter yang melayani perjalanan dalam lingkungan kampus ITS.
Untuk dapat menggunakan mobil ini dapat dilakukan dengan mudah.
Calon penumpang dapat memanfaatkan aplikasi yang sudah terinstal pada smartphone.
Untuk memanggil iCar ITS menuju halte yang telah disediakan.
Dengan penguasaan teknologi otomotif dan mobil listrik,
Diharapkan mobil ini akan disempurnakan lagi dengan eksterior mobil yang lebih bagus.
Dengan berbagai penerapan fitur tambahan.
Seperti penggunaan solar cell agar lebih ramah lingkungan.